Embarkasi Solo pada Selasa siang menerima kedatangan calon jemaah haji dari kloter 90.
Dari Kabupaten Kudus dan Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Kedatangan kloter yang didominasi lansia ini salah satunya berusia 103 tahun.
Dan merupakan calon haji tertua dari embarkasi Solo.
Calon haji tersebut bernama Suminah, warga Desa Pengkol, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang.
Meski usianya lebih dari satu abad, Mbah Mina saat turun dari bus masih tetap terlihat sehat.
Dia juga masih biasa berjalan sendiri, tidak menggunakan kursi roda saat proses penerimaan.
Di Gedung Jeddah Asrama Haji Donohudan Boyolali.
Keberangkatannya tahun ini menjadi buah penantiannya selama 7 tahun.
Sumina hanya bermodal keyakinan karena ia baru mendaftar pada tahun 2016 lalu.
Tahun ini Mbah Minah mendapatkan kuota haji prioritas lansia untuk melaksanakan ibadah haji.
Suminah yang mempunyai 6 cicit ini mengaku telah menjual sepasang sapi.
Serta 3 ekor kambing yang dimilikinya.
Mbah Suminah ini berangkat haji sama siapa?
Anak tidak mendampingi cucu.
Suminah berangkat haji tanpa pendamping dari pihak keluarga.
Keluarga menitipkan Mbah Minah kepada petugas haji.
Keluarga juga telah menyiapkan kursi roda yang akan dibawa ke Arab Saudi.
Dan akan digunakan saat Mbah Minah membutuhkannya.
Memang kita sudah memetakan.
Usia-usia yang lanjut usia termasuk juga yang perlu bantuan.
Seperti yang saat ini di jamaah kami ada 41 orang itu yang memakai kursi roda ada 6.
Tapi beliau yang 103 alhamdulillah masih sehat.
Dari hasil pemeriksaan tim kesehatan Embarkasi Solo, Suminah dinyatakan sehat.
Kloter 90 embarkasi Solo dijadwalkan akan diberangkatkan ke Jeddah, Arab Saudi.
Pada Rabu besok pukul 10.55 melalui Bandara Adi Sumarmo.